PT Freeport Indonesia optimistis bisa mendapatkan solusi terbaik dalam perundingan perpanjangan operasinya di Indonesia.
Manajemen berharap perundingan dengan pemerintah bisa selesai lebih cepat untuk bisa menjalankan rencana bisnis ke depan yang telah ditetapkan hingga tahun 2025.
Bisa secepat mungkin, bahkan kalau bisa kurang dari 2 bulan, kenapa harus tunggu 2 bulan, tapi kan bergantung dari proses perundingan itu sendiri.
Ini yang pasti ada libur sehingga tertunda ya, ada liburan itu pastinya menunda sedikit, tapi kami sih tetap optimis bahwa bisa tercapai suatu win-win-win solution lah.